Hari ini Komisi Pemilihan Umum kembali melakukan rekapitulasi hasil pemilihan umum 2024.
Menurut rencana, seluruh sisa provinsi yakni 5 yang belum dihitung dan satu luar negeri yakni Kuala Lumpur yang akan direkapitulasi hari ini.
Hingga Minggu malam, KPU telah merampungkan rekapitulasi dari 33 provinsi dari total 38 provinsi.
Sementara di depan gedung KPU, sejumlah aparat kepolisian bersenjata lengkap berjaga-jaga.
Mereka meningkatkan pengamanan area KPU agar proses rekapitulasi hasil pemilu tuntas.
Pengamanan ditingkatkan dilakukan karena menurut rencana ada unjuk rasa dari sejumlah elemen yang memprotes pelaksanaan pemilu.
Rekapitulasi untuk saat ini kami telah terhubung dengan jurnalis Kompas TV Dian Silitonga yang memantau proses rekapitulasi di gedung KPU Pusat Jakarta.
Dian, hingga saat ini bagaimana proses rekapitulasi?
Nah, kalau sesuai jadwal, informasinya yang akan pertama kali melakukan rekapitulasi adalah PPLN Kuala Lumpur Malaysia, baru nanti akan dilanjutkan dengan penghitungan di Provinsi Jawa Barat.
Tapi ini tentu masih tentatif, tergantung kesiapan dari masing-masing KPU daerah maupun juga PPLN Kuala Lumpur.
Nah, seperti yang Anda sampaikan tadi bahwa sampai dengan saat ini KPU telah selesai merekapitulasi suara di 33 provinsi.
Terakhir yang terbaru kemarin ada penghitungan suara di Papua Tengah dan juga Sulawesi Tengah.
Dan dari hasil penghitungan.
Di 33 provinsi ini tercatat pasangan calon nomor urut 2 Prabowo Gibran unggul di 31 provinsi.
Dan kemudian juga perolehan suara paling besar ini ada di Provinsi Jawa Timur dan juga Jawa Tengah.
Di mana perolehan suaranya ini mencapai sekitar 16 juta dan juga 12 juta suara.
Kemudian disusul oleh pasangan calon nomor urut 1 Anies Muhaimin yang unggul di dua provinsi, yakni Provinsi Sumatera Barat dan juga Provinsi Aceh.
Itu untuk hasil hitung Pilpres.
Sementara untuk penghitungan pileg ini tercatat PDI Perjuangan dan juga Golkar nampaknya suaranya cukup bersaing di beberapa provinsi.
Contohnya kemarin penghitungan di Provinsi Sulawesi Tengah, Partai Golkar tercatat unggul dengan perolehan suara sekitar 330 ribu suara.
Sementara di Provinsi Papua Tengah tercatat PDI Perjuangan ini unggul dengan perolehan suara 289 ribu suara.
Tentu kita akan pantau bersama, Juno, karena KPU optimistis bahwa
Proses rekapitulasi ini akan selesai sebelum tanggal 20 Maret 2024 atau tepatnya ditargetkan akan selesai pada tanggal 18 Maret hari ini.
Tentu kita pantau bersama apakah nanti akan mencapai target atau tidak, karena sampai dengan saat ini proses rekapitulasinya belum selesai.
Sementara masih ada 6 daerah termasuk PPLN Malaysia Kuala Lumpur yang belum dihitung sampai dengan saat ini.
Baik, informasinya saat ini, hari ini akan ada unjuk rasa yang dilakukan di gedung KPU Pusat.
Lalu seperti apa pengamanan dan apa saja
Tuntutan dari elemen yang akan melakukan unjuk rasa hari ini?
Ya, betul Juno, informasinya siang hari nanti akan ada aksi atau unjuk rasa yang dilakukan oleh elemen masyarakat.
Poin yang diprotes adalah dugaan adanya kecurangan pemilu 2024.
Nah, saya sampaikan dulu bahwa unjuk rasa siang hari nanti ini informasinya salah satunya akan dipimpin atau dikoordinatori oleh
Maijen Purnawirawan TNI Sunarko.
Tergabung dalam Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
Yang diprotes adalah salah satunya terkait dengan dugaan kecurangan pemilu yang diduga dilakukan oleh KPU.
Salah satu argumentasinya adalah soal angka dan juga data penghitungan suara yang sebelumnya pernah ditampilkan oleh Sirekap.
Yang dinilai penghitungannya cukup janggal baik untuk perolehan pilpres maupun juga pileg.
Nah, kalau soal pengamanan memang di area KPU pengamanan hari ini cukup ketat dibandingkan dengan hari sebelumnya.
Karena seperti pantauan kami sejak pukul 10 pagi tadi ini pengamanan sudah dilakukan, bahkan penutupan jalan juga sudah dilakukan dari arah Kuningan ke arah Menteng.
Kemudian juga personel gabungan yang berjaga ini juga bertambah.
Kalau biasanya hanya pengamanan dalam KPU saja, tapi hari ini ada tim dari Gegana, kemudian Sabara dan juga Brimob.
Nah, kita pantau bersama karena sampai dengan siang hari ini aksi unjuk rasanya belum dimulai atau belum dilakukan.
Tentu kita pantau bersama nanti seperti apa jalannya unjuk rasa dan tepatnya apa saja poin-poin yang akan disuarakan oleh berbagai elemen masyarakat terkait dengan proses pemilu 2024.
Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, jurnalis Kompas TV Dian Silitonga dari Gedung KPU Pusat, Jakarta.